Masih dari Jakarta, ide debat Pilpres 2019 berbahasa Inggris dan bahasa Arab dari salah satu pasangan calon Pilpres dianggap akan mengurangi pesan baik visi dan misi masing-masing pasangan.
Viryan Aziz, Komisioner KPU, menganggap penggunaan bahasa asing baik Arab dan Inggris dikhawatirkan akan mengurangi pemahaman pesan yang akan disampaikan para pasangan calon kepada pemilih.
Ini masih akan berkurang. Kan di 100 dari 185 juta pemilih kira-kira yang bisa bahasa Arab, yang ngerti bahasa Inggris itu berapa persen?
Nah, itu yang kedua.
Sementara kegiatan kampanye include di dalamnya debat calon presiden itu adalah kegiatan meyakinkan pemilih.
Dan ini dilakukan oleh KPU.
KPU harus memperlakukan.
Secara setara dan adil untuk pemilih juga.
Nanti kalau pakai bahasa Inggris atau pakai bahasa Arab, yang ngerti berapa orang, kan nggak efektif nanti.